Kemarin launchingnya juga udah selesai.
Alhamdulillah juga produknya lumayan baik penjualannya.
Dan ya sekarang bisalah punya waktu yang cukup luang kalau memang mau foto.
Iya, makanya mama ngerti sekali. Kamu pasti kan sibuk, Al.
Kamu memimpin perusahaan, Maharatu juga baru kemarin launching.
Terima kasih banyak ya, kamu masih tetap.
Saya benar-benar kagum sama Mirna.
Bisa banget dia menenangkan Reina.
Apa yang dibilang Mirna bisa membuat Rena mengerti.
Dan gak sedih lagi.
Jadi gara-gara saya suasananya jadi nggak enak.
Tapi emang sebaiknya kita ngobrol di luar aja.
Emangnya kenapa sih kalau ngobrol di rumah sakit aja?
Saya pun juga nggak masalah kok.
Karena ada Aldebaran tadi di sana.
Sedangkan yang saya mau bahas itu soal kerjaan.
Intinya saya nggak bisa membicarakan masalah ini kalau ada Aldebaran.
Karena saya mau membahas perusahaan saya.
Dan Aldebaran itu rival perusahaan saya.
Maksudnya gimana ya? Saya masih belum paham, Debbie.
Ya, emang itu dia yang mau saya bahas.
Makanya saya ajak kamu ke tempat lain.
Tapi yang kamu mau bahas.
Itu tentang apa, Bi?
Karena jujur saya masih belum paham dengan situasi perusahaan kamu.
Tunggu sebentar ya.
Kenapa sih, Ma?
Kamu, Elsa, kalian berdua itu memang berbeda.
Tapi kalian semua itu anak anak mama.
Buat seorang ibu.
Anak itu adalah anugerah yang paling.
Udah.
Terima kasih ya.
Kamu selalu jadi anak manis mama.
nah ini mama harus tahu
Nama.
mama sama sekali tidak merepotkan aku ataupun bahasa aku

Bukan hanya mama aja yang beruntung.
Aku beruntung dan bersyukur.
Punya mama hebat seperti mama.
Yang kuat.
Bareng.
Dan baik.
Hati.
Kalian udah datang ke sini mensupport mama.
Kamu sama Al masih sibuk gak?
Mama tuh sebenarnya.
Ada satu keinginan.
Mama sebenarnya kepikiran ini udah lama.
Baru sekarang mama mau omongin.
Mama pengen sekali.
Kita tuh bisa foto sekeluarga.
Mama kenapa nggak bilang dari kemarin kemarin?
Tahu gitu kan kita bisa foto Askara.
Foto Rena pas mereka main ke rumah.
Tinggal cekrek aja begitu sebentar.
Bukan foto kayak gitu.
Yang serius, Pak.
Semuanya disiapin dulu.
Maksudnya mukanya serius Askara sama Rena.
Aku sih nggak masalah ya, aku mau.
Ya, saya juga nggak masalah.
Elsa juga kan lagi kerja dari rumah.
Jadi kapan bisa?

Lagi pula kan kemarin launchingnya juga udah selesai.
Alhamdulillah juga produknya.
Lumayan baik penjualannya.
Sekarang.
Punya waktu yang cukup luang.
Kalau memang mau foto.
Iya, makanya mama ngerti sekali.
Kamu pasti kan sibuk, Al.
Kamu memimpin perusahaan.
Maharatu juga baru kemarin launching.
maharatu juga baru kemarin launching
Pasti banyak sekali project-project baru kan?
Makasih banyak ya kamu masih tetap mau.
Ngeluangin waktu untuk mama.
Untuk keluarga sendiri.
Pasti harus disempatkan waktunya.
Saya di kantor juga banyak yang bantu.
Banyak orang-orang hebat, jadi.
Ya, pekerjaan jadi lebih ringan.
ya tapi papa liat

Meskipun banyak orang-orang yang bantu kamu di kantor.
Kamu masih suka terjun langsung sendiri?
Ke sana ke sini, ke sana ke sini.
Kamu gak capek?

Namanya kerja kan, Pak.
Tujuannya kan satu.
Untuk keluarga juga.
Mas Al tuh selalu merasa.

Dirinya dia tuh robot.
Kayak buzzernya tuh nggak pernah habis aja.
Maunya kerja terus.
Tapi kemarin juga sempet drop sih. Kamu drop?
Gak apa-apa kok, saya udah sehat.
Ini buktinya bisa di sini nemenin.
Jaga kesehatan ya, Al.
Kalau udah sakit itu nggak enak, apalagi kayak mama gini.
Udah gak boleh ngomong kayak gitu.
Semuanya akan baik-baik aja.
Pokoknya sekarang kita harus mikirin happy terus.
Tuh, happy. Nanti untuk persiapan fotonya.
Saya bantu bantu juga ya.
Saya cari-cari fotografer yang baik.
Jadi apa yang kamu bicarakan sama saya, Bi?
Ada sesuatu yang.
Saya kepikiran dengan kondisi perusahaan saya.
Masalahnya itu ada di brand ambassador.
Dan saya tahu kamu itu seorang model profesional.
Dan kamu masih cantik.
Kamu mau jadi brand ambasadornya Molucca?
Apa hubungan kamu sama
kondisi perusahaan saya
sebenarnya saya adalah owner molucca

Karena saya percaya sama kamu.
Bentar, saya masih nggak ngerti.
Saya masih nggak percaya sama apa yang saya dengar barusan.
Ini kan rahasia besar banget.

kenapa kamu bisa percaya gitu aja sama saya

Karena hati saya sudah memilih untuk mempercayai kamu.
Kayak terima kasih loh.
Sudah memberikan kepercayaan.
Sebesar ini sama saya.
Untuk jadi brand ambassador.
Seingat saya bukannya sudah ada Zanaya ya?
Emang ada apa dengan Zanaya?